Mulai dari menyiapkan, membersihkan, dan mencuci bahan baku.
Jangan hanya melihat cuma di Indonesia saja.
Selain temuan objek yang istimewa, proses pengamatannya juga tak kalah istimewa.